Saya benar-benar nggak sengaja.
Ya ampun, kamu basah. Sepeda aku cantik banget ya.
Akhirnya selesai juga.
Terima kasih semuanya.
Saya lihat sepedanya cantik-cantik ya.
Nilai kamu dapat B.
Lucu banget.
Ini nilai buat kamu.
Wah, gambar kucing.
Nilai kamu dapat B.
Wah, sepedanya cantik banget ya.
Aku dibantuin sama Om Baik.
Dan Tante Frozen.
Tim yang hebat.
Nilai buat kamu.
Hore, aku dapat nilai A.
Tos dulu dong.
Baik, aku dapat nilai A dong.
Biasanya kalau aku dapat nilai A.
Om Baik akan gendong aku.
Maaf Rena, tangan Om lagi sakit.
Baiklah.
Selamat ya, dapat.
Sayang, udah selesai kan?
Saya dan istri saya mau langsung balik ya.
Kok buru buru sekali?
Padahal saya mau ngajakin makan siang bareng.
As a treat, ucapan terima kasih.
Gak usah, gak apa-apa.
Kita mau langsung balik aja, Bu.
Yaudah kalau gitu terima kasih Nino, Elsa.
Tante Frozen sama Om Baik.
Pulang dulu ya.
Tante Frozen.
Kok Om Baik jadi berubah?
Om baik mungkin lagi banyak kerjaan.
Nanti om baiknya kan.
Akan jadi baik lagi ya.
Ada namanya nih, Bu. Siapa? El Nino. Oh, punya Pak Nino kali ya,
Ya ampun. Rena.
Rena, kamu ngapain sih?
Aku gak mau Om Baik kebasahan.
Reina ternyata sangat peduli sama Pak Nino.
Bu.
Pak Nino sudah menelantarkan Reina.
Memang sebaiknya Rena adalah anak dari almarhum Pak Roy.
Bukan anak dari Pak Nino.
Om Baik.
romanya penting ada
Aku.
Saya benar-benar nggak sengaja.
Ya ampun, kamu basah sekali.
Ganti baju nanti masuk angin ya.
Tante temenin Rena dulu ya.
Rina barusan melindungi aku.
Kenapa hati ini sangat sakit ya Allah?
Kenapa rasanya aku tidak sanggup untuk menjauh dari Rena?
Sayang, kamu mau susul Rena, mau bilang makasih?
Tapi kalau aku dekat lagi dengan Reina, hati ini akan semakin sakit.
Karena menyayangi anak Andin dan juga Roy.
Gak usah, kita balik aja.
Terus kepangin dulu rambutnya ya nak ya.
Cus mau nanya dong.
Rena kok baik banget.
Banget sih sama om baik.
Terus tadi Rena juga ngelindungin Om Baik.
Tapi kan tadi basah-basahan gitu.
Aku kuat kok, Cus.
kita harus menolak